Selanjutnya, Menteri Perhubungan meninjau perkembangan proyek kereta api di Sulawesi Selatan.
Direncanakan Oktober 2022 nanti, kereta api mulai menyambungkan sejumlah kabupaten di Sulawesi Selatan.
Dari target 145 km, proyek yang dikerjakan selama 8 tahun ini baru mencapai separuhnya.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bersama timnya mendatangi stasiun Garongkong di Kabupaten Baru, Sulawesi Selatan pagi kemarin.
Dari total jalur yang direncanakan sepanjang 145 km yang akan menghubungkan Kota Makassar dengan Kota Parepare.
Kereta api Sulsel ini baru tersambung 71 km dengan melewati tiga kabupaten antar kota Makassar dan kota Parepare. Kecepatannya
Jalur tersebut akan dilayani oleh 8 stasiun sebagai titik pelayanan penumpang dan kargo.
Jalur kereta api Makassar Parepare akan terhubung juga dengan sejumlah industri dan pelabuhan di sekitar jalurnya.
Keseluruhan proyek ini akan rampung dan beroperasi penuh pada 2024 mendatang.
Pengembangan kereta api Makassar Parepare dan rekan-rekan media yang saya banggakan.
Hari ini saya gembira sekali setelah 2 tahun saya tidak ke sini.
Ternyata perkembangan dari pembangunan sangat signifikan.
Kita memang merencanakan pada bulan Oktober akan mulai beroperasi kegiatan perkereta apian yang ada di Sulawesi Selatan.
Baik itu untuk angkutan penumpang maupun angkutan barang.